Pinter, pinter.
Ampun, Bang. Jangan tarik saya, Bang.
Kalau lu pengen kita bebasin, ya.
Lu bayar semua utang-utang lu sama bos kita.
Bang, ayo kagak punya duit, Bang.
Teko jagat kene iki arep njaluk keringanan.
Ora mungkin tak wehi. Ngerti sampean?
Ngerti ora? Ngerti ora?
Diem jangan berisik.
Iya, Cecil. Sekarang kamu di mana, Nak?
Papa khawatir banget dengan kamu, Nak.
Baik-baik aja kok. Di sini ada Haikal kok yang jagain aku.
Yaudah, Papa nggak usah khawatir, biar aku yang kirim share locnya aja ya.
Kamu jangan ke mana-mana ya, Nak ya. Tenang ya, Nak ya.
Kamu jaga Pok Siti dan anak-anak di sini.
Baik, Pak, tapi saya akan membantu masukin dia ke mobil ya.
Ampun, Pak Ustadz.
Mau bikin susah aja.
Jadi ini berdua penjahitnya.
Ya, kita doain mudah-mudahan habisnya di penjahit aja ya.
Gara-gara kalian, pondok pesantren semuanya dalam keadaan kacau.
Eh, asal tahu ya.
Ini kita satu pesantren mau tamasya ke peternakan.
Berantakan gara-gara ente nih.
Kalau culik lihat waktu, lihat keadaan.
Rusak suasana aja.
Kita disuruh sama bos, Pak Ustadz.
Siapa yang suruh?
Bos kita lah.
Ono lu. Mana? Loh.
Pak Ustadz, inilah pelaku-pelakunya, Pak Ustadz.
Mat Bewok, Ali dan Odang.
Inilah pelaku-pelaku yang ingin mengambil alih tanah-tanah perkebunan saya, Pak Ustadz. Oh.
Assalamualaikum.
bukan itu bat ya
Ini santriwan Kunanta bukan ya?
Santri bukan.
Ada kumis sama jenggotnya, Ustadz.
Mohon maaf bapak-bapak.
Saya dari kepolisian.
Sebenarnya saya tinggi.
Tapi karena saya lagi menyamar, saya jadi segini.
Kalau tugas nyusut deh.
Jadi, bapak-bapak ini adalah target saya.
Dan dia adalah sindikat pencari harta karun peninggalan VOC.
Padahal tidak ada.
Jadi mereka sudah merusak dan menggali Monas, Istana Merdeka, Istana Bogor.
Bahkan sampai istana boneka.
Jadi saya berterima kasih ke bapak-bapak dan adik-adik yang sudah meringkus mereka ini.
Kalau begitu bisa saya bawa orang orang ini?
Oh yang nyamar tadi ya.
Diri, diri semua, diri, diri.
satu dua tiga
diri diri diri
Allahu Akbar.
Terima kasih Bapak-bapak.
Baik semuanya, sebagai tanda bersyukur kita karena kita semuanya selamat, kita tetap sehat.
Mari sama-sama kita berdoa.
Kita mohon sama Allah yang dipimpin oleh Ustadz Zaki.
Sebelum doanya dimulai, saya pamit karena harus mempersiapkan kendaraan semua.
Ya, saya juga mohon maaf Ustaz Zaki karena santriwati masih di sana.
Saya lupa itu kendaraan buat pulang ke pondok belum saya panjerin.
Lunasin. Saya mau ini, Pak Ustadz.
Siap-siap pulang, Pak Ustadz. Siapa lagi? Siapa lagi?
Pipis.
啊，全都是我。
pak aku tak mau ngarep ya ustadz
Capek. Bos, capek. Ya wis duduk.

Cucup, tak cucup.
Kita kan lagi ngejar dia.
Aja lo. Tinggal nangkep ae lo, Kang. Kejar, kejar, kejar. Ayo kamu ya. Ayo kabur lo. Ya, arepe mlayu ning ndi maning? Ayo, mlayu ning ndi? Lari ke mana? Ora. Mas, Mas. Enggak oleh lo. Jangan, jangan. Enggak bagus itu, enggak bagus.
Kamu itu sebagai orang dewasa itu harus memberi contoh yang baik buat anak.
Sini. Jangan seenaknya main manjat itu pagar. Pagar nggak boleh dipanjat. Sekarang gini. Tuh, tuh, tuh. Kuwi nek gang cilik, ya.
Tapi hati-hati. Besi. Besi, besi. Makasih ya. Oh, hati-hati. Ya. Aduh, Aduh, ya apa nek toh? Lu bagaimana sih? Lu bagaimana?
Kenapa lu tunjukin jalannya?
Golek, golek. Ke mana dia lari ya? Golek. Kakang, ojo.
Kaget, aku sih kaget, Pak Yai. Iya. Bocah iki lho, bocah nang mburi. Bocah di belakang kita, di belakang kita, di belakang di bawah. Hah?
Kita bikin perkedel. Ah, terus? Apa lagi ya? Pokoknya bikin kerupuk. Nice. Teman-teman yo. Ya.
Ade jeruke ngobani gen kono ya. Oke. Ciluk. Pinter, pinter. Aduh, tos dulu, tos dulu. Waduh. Bangun, ngadeg, ngadeg awas. Kuwi benjolan. Ngadeg. Aduh, ampun Bang. Jangan tarik saya, Bang. Kalau lu pingin kita bebasin, ya. Lu bayar semua utang-utang.
Lu sama bos kita. Bang, ayo kagak punya duit, Bang. Alasan, alasan. Kasih keringanan aja, Bang. Weh, weh, weh, boro-boro keringanan, tak kejar teko jagat kono, teko.
Keringanan ora mungkin tak wehi. Ngerti sampean, heh?
Ngerti ora? Ngerti, Bang. Rungono iki. Rungono iki lho. Iya, utangku.
Duduk di sini dulu. Aku tak cabut.